Harga telur ayam yang melambung tinggi membuat telur ayam pecah diburu para pembeli di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya.
Kenaikan komoditas telur ayam terus terjadi usai Idul Fitri tahun ini.
Seperti di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat. Telur ayam dijual antara 26 hingga 27 ribu rupiah per kilogramnya.
Padahal sebelumnya hanya Rp17.000 hingga Rp18.000 per kilogram.
Akibatnya telur pecah diburu konsumen hingga persediaannya menipis.
Meski kurang higienis, harga yang lebih murah jadi alasan pembeli membeli telur pecah.
4 butir telur ayam pecah dijual Rp5.000 saja.

Kenaikan harga telur ayam membuat konsumen menengah bawah mengeluh.
Mereka harus merogoh kocek lebih dalam untuk kebutuhan protein keluarga.
Akibatnya, mereka mengurangi jumlah pembelian.
Bu, harga telur sekarang mahal ya, Bu?
Kalau buat Ibu.
Pengennya stabil-stabil aja.
Berapa, Bu, biasanya, Bu?
Biasanya berapa,
Biasanya mah 18. 19.
sekarang hampir dua puluh tujuh ya bu
Menurut pedagang, telur ayam naik akibat pasokan yang minim di tengah permintaan.
Tinggi.
Den Rahadian, Tasikmalaya.